Beralih ke sorotan politik, Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto meminta pihak-pihak yang tidak mau diajak bekerja sama dengan pemerintahannya untuk tidak mengganggu.
Prabowo menegaskan dirinya hanya ingin bekerja dan mengamankan kekayaan bangsa.
Prabowo mengatakan dirinya akan berjuang bersama semua kekuatan yang mau diajak bekerja sama.
Namun jika tidak, silakan jadi penonton yang baik dan jangan mengganggu.
Saya akan berjuang terus bersama semua kekuatan yang mau diajak kerjasama.
Yang tidak mau diajak kerjasama, tidak apa-apa.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan, silahkan jadi penonton yang baik.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama, ya.